Kami baru saja mendapatkan informasi terjadi ledakan di Mapolrestabes Medan, Sumatera Utara.
Berdasarkan informasi yang kami dapatkan, ledakan diduga.
Bom bunuh diri terjadi di lingkungan kantin Mapolrestabes Medan, Sumatera Utara.
Dugaan sementara terjadi ledakan bom bunuh diri yang saat ini kami masih terus berupaya mengkonfirmasi kepada pihak-pihak terkait.
Dalam video amatir yang beredar terlihat kepanikan warga yang ada di Mapolrestabes Medan.
Setelah sesaat terjadinya ledakan.
Warga berupaya mencari tempat perlindungan menghindari Mapolrestabes Medan.
Ledakan sendiri terjadi di depan kantin Mapolrestabes Medan.
Informasi awal dua orang tewas, sementara satu personil polisi luka.
Bom bunuh diri nampaknya nih, bro.